Nggak? Nggak lihat, Bu Guru. Ke mana ya Kemet ya? Dari tadi teh belum pulang. Dia belum makan siang. Piping juga belum makan.
Kamu makan siang. Saya lagi ngebahas Kemet. Iya, Piping juga tahu. Piping cuma ngasih tahu kalau Piping belum makan siang.
Sekarang kita ke rumah Wak Dayat.
Mau ngapain, Ma? Udah sore.
Pernikahan kamu kan tinggal 2 minggu lagi.
Kita kan harus berembuk.
Ajat kira teh mau ngapain?
Kan semuanya mesti dibicarakan.
Nggak boleh nikah sama Ajat.
Tidak cinta sama Ajat.

Bang Ucup suka sama.
pantesan waktu di danau
Suka sama Bang Ucup.
Lewat rumahnya Bang Ucup ah.
Tolong sampaikan ke Eros.
Saya tunggu di danau. Ya.
Iya, Meh, sekarang.
Yaudah, Emeh ke rumah Eros ya, A. Ya.
Sama-sama. Pesennya satu itu aja.
Iya, Mes, satu saja.
Biar kamu tidak lupa.
Curut, curut, cukur rambut.
Oding mesti dikasih tahu.
Biar beritanya menyebar.
Eros mau menikah awal bulan depan.
Sama aja Sudrajat, anak orang paling kaya.
Kamu sudah tahu?
Eros mau menikah sama Ajat Sudrajat?
Kalau itu saya baru tahu.
Kalau Eros nikah sama Ajat.
Kemet nikah sama siapa?
Terserah dia, mana saya tahu.
Silahkan Ibu duduk deh.
Siapa yang mau nyukur?
Tadi ibu manggil saya.
Saya teh manggil kamu cuma mau ngasih tahu.
Eros itu mau menikah sama Ajat Sudrajat.
Bapak ada, Bu?
Bapak nggak ada.
Eh, siapa yang meninggal?
Itu tadi Ibu bilang Bapak nggak ada.
Maksudnya nggak ada, bapak itu lagi ke Subang.
Mestinya Ugut nggak ngikutin saran si Oding.
Ada Bang Ucup.
Gara-gara si Uding corot nih.
Kirain Bang Ucup yang nulisnya.
Ya, masih banyak lagi.
Gimana kalau baju pengantinnya?
Kamu jahit sendiri.
Gak usah atuh, Mak.
Yang disediain mama pasti lebih bagus.
Eros awal bulan depan mau menikah.
Rencananya berubah, Meh.
Lamaran sekaligus pesta pernikahan.
Kamu teh serius?
Kemet nungguin kamu di danau.
Bilangin sama Kemet.
Lihat Kemet nggak?
kalau di eropa sih
Kemet ya?
Tadi teh belum pulang. Dia.
Juga belum makan siang.
Guru. Saya teh nggak.
harimau di wilayah
Makan siang.
Belum makan siang. Kalau Yusuf kamu lihat gak?
Bu Guru nyari Yusuf apa Kemet?
Ya nyari Kemet.
Biasanya kan ada Yusuf, ada Kemet.
Oh, kalau Yusuf saya lihat Bu Guru di sana.
Makasih ya, assalamualaikum.
Bu Guru, Mau nawarin si Yusuf makan siang juga? Ya.
Dia tidak boleh menikah dengan orang yang tidak dia cintai.
Dia tidak akan bahagia.
Dia selalu tersenyum bahagia ketika bersama saya.
Mudah-mudahan aja Emet tidak lupa menyampaikan pesannya ke R.
Saya teh bingung sama kamu, Ceng. Kenapa kamu malas belajar?
Eh, Doi, Aceng mah rajinnya cuma satu, ngeliatin cewek.
Saya teh yang mestinya heran sama kamu. Kenapa kamu rajin belajar?
Biar pinter lah, Ceng.
Kalau mau ke sawah mah kum, gak usah pinter-pinter atuh.
Saya pengen jadi ABRI, bukan pengen jadi petani.
Habis nangis ya?
Pasti Bang Mawi teh ditolak sama Ceme.
Enak aja. Bang Ogut habis cuci muka.
Ah, bohong, pasti ditolak.
Pengen tahu aja urusan orang.
Cup.
Eh, Bu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Kemet mana?
Gimana sih, masa nggak lihat?
Tadi siang sih lihat di pos, katanya mau lihat gambar.
Oh, mau nonton layar tancap kali, Bu?
Mana ada orang muter layar tancap jam segini.
Bantu ibu cari Kemet yuk.
Ayo udah bantu ibu cari Kemet.
Apa Mel lupa ya?
Waalaikumsalam.
Aa, bukan ER.
Eros teh gak ke sini.